Raja Belanda Willem Alexander bersama Ratu Maxima melihat keindahan Danau Toba pertama kali dari Bukit Singgolom di Desa Lintong Nihuta, Kecamatan Tampahan, Kabupaten Toba, Sumatera Utara, Kamis pagi.
Usai mendatangi Danau Toba, Raja Willem Alexander kemudian mendatangi Dusun Siambat Dalan di Desa Lintong Nihuta yang berjarak 300 meter dari Bukit Singgolom.
Di Dusun Siandak Dalan, Raja dan Ratu Belanda disuguhi pertunjukan tari tortor sembari melihat perkampungan yang masih melestarikan rumah adat Batak atau rumah bolon yang berusia ratusan tahun.
Raja dan Ratu juga bertanya sejarah rumah adat, kain ulos, dan tarian tortor kepada tokoh adat setempat.
Raja Belanda yang naik tahta pada tahun 2013 ini juga mengunjungi desa wisata berbasis lingkungan atau Eco Village di Desa Silima Lombu, Kecamatan Onan Runggu, Kabupaten Samosir.
Masyarakat adat Dalian Natolu dan warga desa mengaku senang desanya dikunjungi Raja Belanda.
Mengucapkan terima kasih kepada masyarakat di sini, sehingga tahun depan kalau ada waktu katanya dia akan berkunjung membawa keluarganya lagi ke sini.
Kesan Bapak sendiri terhadap datangnya Raja Belanda ke kampung kita ini seperti apa, Pak?
Kesannya kita sudah.
Merasa nyaman lah.
Dalam kunjungannya, Raja dan Ratu Belanda menyampaikan kekagumannya pada keindahan Danau Toba kepada Badan Otorita Pelaksana Danau Toba yang mendampinginya.
Kedatangan Raja dan Ratu Belanda ini diharapkan dapat meningkatkan kunjungan wisatawan dari Belanda ke Danau Toba.
Dan tadi terjadi beberapa diskusi casual, mereka sangat senang, terlihat dari ekspresinya yang sangat santai dan relax gitu ya.
Dan terakhir saya juga menyampaikan mengenai peta Danau Toba.
Saya menjelaskan bagaimana geographical, ke mana aja hari ini Raja akan berkunjung, mengenai Pulau Samosir dan lain sebagainya.
Dan saya sampaikan juga bahwa Danau Toba di bulan April 2020 nanti akan menerima atau menjadi member dari UNESCO Global Geopark, dan ini menjadi satu.
Raja Willem dan Ratu Maxima juga mengunjungi kampus Dell.
Kemudian beristirahat di kawasan wisata Kota Parapat di Kabupaten Simalungun.
Raja dan Ratu Belanda akan pulang ke negaranya Kamis malam melalui Bandara Kuala Namu di Deli.
Serdang, Sumatera Utara.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Toba, Sumatera Utara.